Kualitas udara di Jakarta kian hari kian memburuk.
Bahkan Jakarta termasuk ke dalam 4 besar kota dengan kualitas udara yang paling buruk di dunia.
Nah, salah satu upaya untuk mengurangi dampak negatif dari polusi udara ini adalah dengan penggunaan teknologi seperti air purifier.
Yang katanya bisa menyaring udara dan membuat kualitas udara itu lebih baik.
Namun apa iya penggunaan air purifier ini efektif?
Berdasarkan data Indeks Standar Pencemaran Udara milik KLHK sejak 2018 hingga 2023.
Menunjukkan rata-rata kualitas udara di Jakarta tidak sehat, terutama pertengahan tahun seperti saat ini.
Menurut Ketua Majelis Kehormatan Perhimpunan Dokter Paru Indonesia Chandra Yoga,
Selain bisa menimbulkan masalah pada paru dan pernafasan seperti infeksi saluran paru akut akibat menghirup udara dengan kadar polusi di luar ambang batas.
Menghirup udara tidak sehat juga bisa membuat gangguan kesehatan lain seperti iritasi mata atau iritasi kulit akibat partikel dan gas dalam udara yang mengandung polusi.
Dengan meningkatnya tingkat polusi udara Jakarta, upaya meminimalisir dampak buruk polusi juga semakin banyak.
Selain mengurangi aktivitas luar rumah, penggunaan air purifier di dalam ruangan juga mulai marak seperti yang digunakan oleh Dustin yang sudah menggunakan air purifier atau pemurni udara selama 3 bulan ini.
Dan saya pun ngerasa kayak lebih banyak, lebih sesak lah untuk nafas di Jakarta lagi. Gitu. Yang pertama saya memasang air purifier, kedua banyak membersihkan rumah, membersihkan AC dan segala macam itu sih, Kak. Dustin merasa kualitas udara di rumahnya semakin membaik sejak menggunakan air purifier.
Meski sebetulnya tidak tahu pasti apakah air purifier terbukti efektif untuk menyaring udara dalam ruangan.
Kementerian Kesehatan menganjurkan penggunaan air purifier sama halnya seperti masker.
Hanya saja, tak seperti masker yang sudah familiar digunakan saat COVID.
Sebagian masyarakat masih belum mengetahui pemilihan air purifier.

Seperti masker, masker tidak menjamin bahwa kita hirup udara bersih gara-gara kita pakai masker. Begitu juga air purifier. Sama sekali tidak menjamin bahwa kalau ada air purifier di ruangan ini, pasti udaranya bersih. Sama sekali tidak menjamin. Bahwa itu membantu, ya.
Penggunaan air purifier dapat memperbaiki kualitas udara dalam ruangan jika jenis dan spesifikasi air purifier sesuai dengan kebutuhan ruangan kita.